Kita ke informasi lainnya, pagi tadi sekitar pukul 6.27 waktu Indonesia Timur.
Pesawat dengan nomor registrasi PKMEC milik perusahaan penerbangan MAF.
Dengan tipe pesawat Cessna Kodiak.
Tujuan ke Distrik Mamit, Kabupaten Tolikara jatuh setelah lepas landas dari Bandara Sentani Jayapura.
Pesawat tersebut dibawa oleh pilot Joyce Lin, WNA.
Kewarganegaraan Amerika Serikat.
Ia menjadi korban tewas dan langsung dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara Jayapura.
Dibantu oleh warga setempat di pinggiran Danau Sentani.
Pihak Kepolisian Resort Jayapura dan pihak Kantor SAR Jayapura.
Melakukan evakuasi terhadap jasad pilot Tang.
Yang masih berada di dalam pesawat yang jatuh ke dalam Danau Sentani.
Pesawat ini direncanakan akan terbang.
Membawa sembako ke Distrik Mamit, Kabupaten Tolikara.
Dan tanpa membawa penumpang. Anggota masih di dalam, kita belum tahu apa ya hasilnya. Jadi kita tidak berani terlalu dekat karena propellernya itu nanti mempengaruhi untuk motornya, kira-kira seperti itu. Harus. Ya. Tapi intinya Pak, kemudian seluruh bangkai pesawat yang
Ini akan dievakuasi. Kita usahakan semampu kita. Nanti kita bilang itu tunggu tim kita. Dan kita sudah tersambung dengan Komandan Landasan Udara.
Silas Parepare Jayapura Marsikal Pertama TNI Tribowo Budi Santoso.
Selamat siang, Pak.
Pak, bagaimana kronologis jatuhnya pesawat?
Baik, terima kasih.
Tadi pagi saya kebetulan mau berangkat ke kantor karena ada briefing penerbangan.
Lalu dari anggota saya yang berdinas di tower melaporkan bahwasannya ada satu pesawat milik MAF yang hilang kontak.
Jadi kami dalami tadi pukul 6.27 pilot tersebut take off dan sesaat melakukan mayday call.
Di mana Mayday ini pemberitahuan kepada tower bahwa pesawat membutuhkan bantuan.
Lalu 2 menit kemudian di menit ke-29 pesawat itu jatuh di Danau Sentani begitu.
Ya, lanjut Pak, silakan Pak.
Lalu sesuai prosedur kami menyampaikan kepada Kakansar di Jayapura, lalu perwakilan dari kantor SAR sama-sama kita menuju ke lokasi.
Kebetulan di danau ini kan banyak aktivitas warga ya yang lalu lalang dari satu pulau ke pulau dan sebagian ada yang mencari ikan.
Ketika kita di sana sampai ternyata.

Ini juga yang menyebabkan tim kita dengan mudah melakukan evakuasi.
Jadi evakuasi tadi dilakukan oleh tim SAR gabungan ya, dari komponen SAR, kemudian dari penyelam dari Lanud Silas Papare sendiri yang kebetulan anggota saya ada tim selam.
Untuk PON juga dari kepolisian dan dari marinir.
Jadi kita sama-sama dibantu oleh masyarakat, ditunjukkan tempatnya dan berhasil dievakuasi.
Dalam waktu 2 jam, alhamdulillah sudah berhasil kita angkat.
Baiklah, berarti sudah diangkat ya hingga saat ini.
Lalu bagaimana kondisi cuaca saat pesawat lepas landas, Pak, pagi tadi?
Cuaca dilaporkan pada saat itu cerah, bagus, kemudian angin juga kalem.
Informasi yang kita dapat dari masyarakat nelayan mendengar suara ledakan.
Tapi ledakan ini belum kita bisa pastikan apakah impact daripada pesawat itu ke air atau pesawat itu sendiri.
Sehingga mungkin kita lebih tepatnya menunggu daripada tim investigasi dari KNKT yang lebih berwenang.
Jadi dugaan sementara belum diketahui ya Pak, apa alasan dari pesawat ini jatuh ke Danau Sentani?
Betul, karena tadi belum ada percakapan apa trouble-nya, hanya melakukan mayday call.
Oke, lalu bagaimana dengan korban jiwanya, Pak?
Tadi korban setelah diangkat, kemudian kita evakuasi ke rumah sakit.
Bhayangkara di Kota Jayapura untuk dilakukan.
Otopsi sesuai dengan prosedur yang ada.
Lalu bangkai pesawat, salah satunya ada bagian dari landing gear, kemudian cover daripada engine itu berhasil kita angkat.
Bagian-bagian yang lain kita masih menunggu.
Oke Pak, ini pesawat tidak berpenumpang dan mengangkut logistik saja begitu ya Pak ya.
Ini pesawat dari mana dan tujuannya ke mana dan mengangkat apa, Pak?
Jadi pesawat ini pesawat milik, maaf ya, Mission Fellowship itu membawa dari Sentani menuju ke distrik Mamit.
Distrik Mame itu ada di Tolikara yang informasinya di sana masih Grassroots banget.
Memang beberapa kampung atau desa yang ada di Papua ini hanya bisa didarati oleh pesawat pesawat kecil.
Dan mereka sudah biasa melakukan penerbangan logistik tersebut.
Terima kasih Pak Komandan Landasan Udara Silas Parepare Jayapura Marsekal Pertama TNI Tribowo Budi Santoso yang sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia After 10.